Wakil Ketua Umum MUI Anwar Abbas meminta polisi bertindak cepat dalam mengusut insiden penembakan di kantor Majelis Ulama Indonesia Selasa siang.
Anwar Abbas juga meminta polisi untuk segera melakukan penyelidikan terkait motif dibalik aksi penembakan tersebut.
Sebelumnya aksi penembakan terjadi di kantor MUI Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat.
Akibat insiden ini, dua orang terluka.
Ya karena sudah ditangani oleh polisi ya mungkin barangkali kita tanya sama polisi.
Minta polisi supaya bertindak secara cepat dan bisa menjelaskan kepada masyarakat apa yang jadi latar belakang mereka.
Bukan mereka ya, kan seorang ya. Satu orang.
Apa latar belakang yang bersangkutan datang ke MUI dan lalu meledakkan senapangnya di sini.
Dia datang dari luar kan.
Kan? Satpam. Tanya mau ketemu sama siapa?
Kita bersama.
Sambal, ketemu sama Pak Sambal, dijelaskan, ditanya ya.
Nah, Mas Bambang ini kan biasanya mengatur protokoler nih.
Kalau ketemu sama siapa ditanya dulu.
Mau ketemu sama pimpinan.
Kebetulan pimpinan sedang rapat di lantai 4.
Dia harus lapor kan?
Boleh nggak diterima tamu ini?
Gitu kan, tapi dia nampaknya tidak sabar.
Insiden penembakan di kantor Majelis Ulama Indonesia pada Selasa siang mengakibatkan dua orang
Korban menderita luka.
Kedua korban luka ialah Tri, staf MUI, serta Bambang, resepsionis MUI yang saat kejadian berada di lobi kantor Majelis Ulama Indonesia.
Saat ini keduanya tengah menjalani perawatan.
Kalau yang Pak Tri tadi ditangani di Rumah Sakit Agung.
Kalau Pak Bambal di RSCM kalau nggak salah ya.
Yang Pak Tri ada jahitan 10 di tangan.
Dan kondisinya so far sudah membaik.
Dan ya bisa bercerita utuh mengenai kronologinya ya.
Dia posisi menghindar dari tembakan itu di balik kaca.
Tetapi karena kaca terkena peluru.
Kemudian pecah berserakan dan dia terkena serpihan kaca tersebut.
kalau yang pak bambang
Kalau yang sekarang sedang visum.